Sebanyak 114 imigran Rohingya dari Myanmar kembali terdampar di pantai laut Aceh pada Minggu.
Mereka terdampar di pantai Desa Alubuya Pasi, Kecamatan Jangka, Kabupaten Bireuen ini sekitar pukul 3 pagi waktu Indonesia Barat.
2 jam setelahnya, warga bersama petugas dari Polsek dan Koramil Kecamatan Jangka mendatangi lokasi dan membawa para migran atau imigran ke Manasah atau pendopo desa setempat.
Masyarakat bersama para imigran kemudian membangun dapur umum di area Menasah.
Sebanyak 114 imigran Rohingya yang terdampar terdiri dari 58 laki-laki dan 21 perempuan dewasa, 11 anak laki-laki dan 24 anak perempuan.
Sebagian imigran dalam kondisi sakit dan membutuhkan bantuan makanan dan pakaian.
TNI Polri berjaga di TKP untuk pengamanan dan tindakan lebih lanjut.
Kepala desa mengharapkan pemerintah Kabupaten Biren turun tangan sebab penampungan di Menasa.
Desa hanya penanganan darurat.
Selain itu ada juga dugaan masih ada beberapa kapal imigran Rohingya yang masih berada di Laut Bireuen.
Mereka sudah berkumpul di ujung, di desa kami paling ujung, di tempat tidak ada orang.
Kita ngajak mereka ke sini berserta Kapolsek, Danramil langsung ke Menasah untuk antisipasi bagaimana ke depan mungkin ada tindakan dari kecamatan atau.